Please lo bangun.
Karena gue pengen banget lihat mata lo lagi.
Jalan-jalan sama lo.
Seru-seruan sama lo.
Kerja bareng sama lo.
Gue gak sabar ngelewatin semua masalah gue.
Yaudah kalau kayak gitu kalian lanjut aja.
Gue pengen nemenin Dinda di depan ICU.
Nanti diculik sama dokter Jamal.
Lo gak ikut Gio ke depan?
Nanti gue sama Atta aja yang temenin Putri di sini.
Lo serius mau temenin Putri buat rekam suaranya buat pangeran?
Lo masih inget kan cara pakainya?
Dari awal gue udah bertekad.
Gue bakal selalu ada buat lo, Put.
Denger lo ngelakuin semua ini untuk pangeran.
Gue harus nahan semuanya.
Sebagai sahabat lo.
Gue harus dukung lo.
Demi cinta lo ke pangeran.
Karena gue selalu bikin lo di posisi kayak gini, Ki. Dari
Denger lo ngelakuin semua.

Maafin gue karena gue selalu bikin lo di posisi kayak gini, Ki.
Kalau lo gak mau nemenin gue gak apa-apa kok, gue bisa sendiri.
Gak apa-apa. Gue baik-baik aja kok. Cit, Cit, Cit, lo mau ke mana, Cit? Citra mau ke mana?
Jawaban pernyataan cinta lo ke gue. Gue pengen.
jawaban pernyataan cinta lo ke gue
Tahu dia pasti nahan banget perasaannya. Ya mau gimana lagi, Citra? Orang si Putri itu cintanya sama pangeran.
Bukan si Rizky. Nih lagian ya.
Bantuin doang, jadi lo gak usah ngerasa kayak gini.
Ya justru karena itu, Tak.
Gue tahu perasaannya Rizky sama Putri itu tulus banget.
Makanya gue kepikiran terus.
Nih, gue kasih tahu sama lo.
Lo kan sahabat mereka berdua nih.
Harusnya lo itu bisa nempatin posisi lo tuh di tengah.
Sama kayak gue ngelakuin suatu hal yang kemarin-kemarin tuh.
Sama si Gio sama Pangeran juga.
Amit-amit hubungan gue disamain sama mereka.
Hubungan mereka tuh banyak masalah.
Hubungan kita berdua tuh langgeng, aman, lurus tanpa hambatan.
Udah kayak jalan tol.
Lebay tau gak?
Gitu dong senyum, manis, relax.
Gak usah tegang.
Kayak tiang listrik tegang.
Kan.
Terima kasih ya, anak ayam.
Gara-gara lo, at least sekarang gue lebih tenang sekarang.
Sesuai sama hati kita berdua, lagi kembang kembang.
Mau pelog, warnanya sama.
Ini tuh magenta, tahu nggak?
Ya udah sama aja.
Yang penting lihat aja perjuangannya.
Semoga dengan ini lo bisa cepet bangun karena lo denger suara gue terus.
Gue emang gak selalu ada di sisi lo.
Suara gue ini bisa mewakili kehadiran gue di sini buat lo.
Lo tuh ngapain sih? Nanti kalau kita dipecat gimana? Kalau cari masalah tuh.
Udah deh, usus goreng, gak usah bawel.
Gak usah kebanyakan ngomong, mendingan sekarang lo duduk.